Untuk membantu kelancaran dan suksesnya Harlah Satu Abad NU di Sidoarjo, Muhammadiyah Wilayah
Jawa Timur akan menyediakan lahan parkir, tempat istirahat, serta logistik berupa ribuan makanan.
Dan minuman gratis untuk para peserta Harlah. Menurut Ketua Pengurus Wilayah Muhammadiyah.
Sukadiono, via Zoom Senin sore, Muhammadiyah Jawa Timur juga akan mengerahkan 28 mobil ambulans serta 56
Tim medis dari Rumah Sakit Aisyah Muhammadiyah untuk melakukan penanganan medis saat berlangsung.
Harlah jika dibutuhkan peserta. Muhammadiyah dan NU menurut Sukadiono selamanya bersaudara.
Saling membantu, sinergi, dan berkolaborasi untuk kedamaian umat dan bangsa Indonesia.
Dalam rangka untuk mensukseskan itu, yang pertama kami tentu memberdayakan amal usaha.
Yang ada di Kabupaten Sidoarjo ya.
Yang notabene menjadi tempat dilaksanakannya resepsi puncak.
Ya, satu abad Nahdlatul Ulama ini. Sementara itu, pimpinan cabang Muhammadiyah Sidoarjo, Jawa Timur,
Juga telah menyiapkan 3 ruangan di kampus Universitas Muhammadiyah dan SMA Muhammadiyah II.
Sidoarjo. Ruangan ini dapat dipakai 2.000 peserta Harlah beserta segala fasilitas, di antaranya 40
Di samping itu, pengurus daerah Muhammadiyah Sidoarjo.
Mengerahkan sedikitnya 100 petugas.
Lengkap dengan tim medis dan ambulans dari
Seluruh rumah sakit di bawah naungan Muhammadiyah.
Untuk peserta dari luar daerah juga telah dipersiapkan.
Lahan parkir yang luas dan dapat dipakai.
Lebih dari 100 kendaraan besar dan kecil.
Muhammadiyah Sidoarjo mengaku segala
Fasilitas yang dapat dinikmati ini gratis.
Hal ini adalah sebagai bentuk persaudaraan.
Dan toleransi yang terjalin baik selama ini.
Kita punya tempat parkir.
Kalau di komplek ini.

Sebenarnya cukup lebih.
Dari cukup, tapi kita.
Sediakan 2.000 tempat istirahat.
Untuk peserta tempat nasi.
Khusus untuk besok atau.
Perayaan Puncak Harlah Satu Abad NU.
Pengurus Daerah Muhammadiyah Sidoarjo telah
Menyiapkan 4.000 porsi bakso.
Yang juga dapat dinikmati gratis.